Kok jadi beginian? Ya.
Ya Allah, ya Tuhan.
Terima kasih ya Allah.
Engkau telah mengirimkan seorang wanita yang cantik dan baik di sisa umurku ini, ya Allah.
Sehingga aku bisa merasakan bagaimana. Punya.
Anjing ya? Eh, kok lu di atas, Bon? Ada yang naikin nih anak-anak kurang ajar ya.
Aku mau ucapin terima kasih banyak.
Kok jadi kamu sih yang berterima kasih sama aku?
Harusnya tuh aku yang berterima kasih sama kamu.
Kamu tuh udah bikin aku seneng.
Banget malam ini.
Mudah-mudahan kamu juga ya.
Kalau dia tahu gue bakalan mati.
Kamu seneng kan?
Dan kamu juga pasti gak main-main sama aku kan?
Kamu belum siap ya?
Kalau aku terlalu agresif.
Ya inilah aku.
Aku selalu terus terang.
Aku nggak suka.
Dan aku tuh suka banget dengan kejujuran kamu.
Kalau kamu gimana sama aku?
Gimana kalau dia cinta beneran sama gue?
Terus ntar dia bakalan kecewa kalau gue tinggal mati duluan.

Bener nih, gue udah kayak monster kalau gue.

ini gak bakalan bener nih

Tuh kan nggak diangkat.
tuh kan gak diangkat
Udah lah, Teh.
Cowok kayak gitu nggak usah disesalin.
Ngabur kayak gitu pas kita udah jatuh cinta.
Gue tuh yakin banget.
Gue yakin banget nih.
Pasti ada yang gak beres.
Ah, itu mah namanya lo jatuh cinta.
Makanya lo jadi nggak objektif.
Gue yakin banget.
Dan lo tau kan?
Perasaan gue tuh nggak mungkin salah.
Dari pertama denger cerita lo nih.
Gue tuh udah curiga tadinya.
Cuma gue terlambat aja ngasih tau lo.
Ya, jadi kayak begini deh.

gue tuh cinta banget sama dia

gue tuh cinta banget sama dia

Tapi.
Tapi.

Nyakitin dia.
Gimana ya, Han? Aduh. Woi.
kemana ya han
Bener-bener bosen hidup lu ya. Hah? Cari masalah bener sama gue. Hah? Ini gebetan gue tahu. Gebetan.
Gebetan. Sejak kapan lu pacaran sama sohib gue? Hah? Dasar lo peot. Wah, kagak percaya. Kasih tahu.
Tuh dia. Enggak, aku nggak mau lagi pacaran sama kamu. Aku mau pacaran sama Mas ini aja.
Loh, kok jadi beginian? Ya. Ya Allah, ya Tuhan. Terima kasih ya Allah. Engkau telah mengirimkan
Yang cantik dan baik di sisa umurku ini, ya Allah. Sehingga aku bisa merasakan bagaimana rasanya.
Dicintai dan mencintai, ya Allah. Aku sungguh bahagia, ya Allah. Tapi ya Allah, kenapa
Semuanya mesti seperti ini, ya Allah? Aku nggak sampai hati membuat dia.
Kecewa ya Allah. Bahkan kalau aku berbuat baik aja pasti selalu salah ya Allah. Ya Allah.
Tolonglah beri kesempatan untukku ya Allah, agar di sisa usiaku ini aku bisa berbuat baik untuk
Sesama ya Allah. Tolonglah ya Allah.
Cuma satu kali. Gue nggak salah lihat nih. Lu berdoa.
Gue ini beneran, gue ini lagi berdoa, lagi khusyuk. Lu malah ngisengin gue. Ah, payah lu, ah, ganggu aja.
Sepertinya ada hikmahnya juga ya. Semenjak umur lo udah tinggal dikit, lo jadi inget ibadah gitu.
Mending lo terus terang deh sama dia.
Aduh Han, justru itu Han.
Gue itu maunya lo aja yang ngomong sama dia semuanya.
Aduh.
Gue itu masalahnya gue nggak tega kalau gue mesti ngomongin sama dia.
Gue gak tega ngeliatin dia netesin air mata.
Kalau dia bakalan kehilangan gua.
Gue tuh gak mau nambah penderitaannya Dian.
Mending lu bunuh gua aja kalau gitu.
Tolong sampein sama dia ya.
Lo tuh serius?
Gue tuh ke sini, gue pengen tahu penjelasan yang sebenarnya tuh kayak apa.
Kalau misalnya ternyata emang Bodi udah punya cewek, ya udah kenapa nggak bilang aja sih?
Lo lihat dong muka gue.
Perhatiin nih muka gue.
Iya, serius kan muka lo?
Emangnya gue kurang kerjaan?
Dia tuh udah mau mati.
Makanya, sekarang dia bingung karena dia tuh jatuh cinta dan udah terlanjur sayang sama lo.
Lo beneran? Lo serius?
Emangnya dia bener cerita ya sama lo kalau dia sayang sama gue?
Umur dia udah tinggal berapa hari lagi.
Dan sekarang dia sekarat.
Gak nyalahin lo kalau lo tuh emang suka sama temen gue.
Dia tuh emang baik, menyenangkan, menarik, pinter lagi.
Dan lo tuh beruntung.
Karena dia tuh gak pingin lo sakit hati kalau dia mati.
Gue sehari-hari kan gue sama dia.
Gue akan terus dibayangin sama dia.
Terus sekarang Moninya di mana?
Aduh, Boni, Boni turun dong.
Jangan akhiri hidup kamu kayak gini, Bon.
Aku ngerti kalau kamu itu stres.
Aku udah tahu semuanya, Bon.
Aku bisa ngerti kok.
Jadi kamu mau nerima aku, tak?
Walaupun umur aku tinggal beberapa hari lagi.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, yang itu ntar aja diomonginnya ya, Bon ya.
Ntar aja, yang penting kamu turun dulu.
Jangan sampai kamu bunuh.
Bunuh diri?
baik kita jalan dulu
Tirta.
jangan sampai kamu lupa
jangan sampai kamu lupa
Sampai jumpa.